Selamat siang, Anda menyaksikan program Pulang Kampung Go Mudik Update bersama saya Reza Helmi.
Memasuki akhir gelombang pertama puncak arus balik, situasi Pelabuhan Merak hingga hari ini masih landai.
Meski landai, data ASDP menunjukkan adanya peningkatan jumlah kendaraan yang tiba di Pelabuhan Merak.
Sejak Selasa pagi, sebanyak 18.985 unit kendaraan telah menyeberang dari Pelabuhan Bakauheni Lampung menuju Pelabuhan Merak.
Jumlah tersebut meningkat jika dibandingkan dengan hari sebelumnya sebanyak 10.045 unit kendaraan.
Sedangkan penyeberangan Merak Bakauheni terjadi penurunan jumlah kendaraan sekitar 2.000 unit kendaraan jika dibandingkan dengan hari sebelumnya.
Walaupun terjadi penurunan, sesekali terjadi antrian kendaraan sesaat sebelum memasuki kapal. Selamat datang di Jawa.
Ya, dan kita telah tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Naufal Zakwan dari Pelabuhan Merak, Banten.
Naufal, selamat siang. Bagaimana keadaan ataupun kondisi
Kondisi dari arus balik Lebaran pada hari ini di sana?
Ya baik, selamat siang Reza. Saat ini saya sudah berada di Pelabuhan Merak, tepatnya di Dermaga 2.
Dan memang sejak pagi hari tadi hingga siang hari ini, Pelabuhan Merak masih terpantau landai.
Dan memang jika kita melihat puncak arus mudik untuk gelombang pertama, yaitu terjadi pada tanggal 24 April dan hari ini tanggal 25 April.
Sedangkan untuk gelombang kedua akan terjadi pada tanggal 30 April sampai 1 Mei 2000.
Dan untuk kendaraan yang mendominasi di Pelabuhan Merak sendiri yaitu kendaraan roda 2 dan juga kendaraan roda 4.
Dan ketika kita berbicara data, menurut data terbaru dari Posko Merak, yaitu sejak pagi hari tadi memang tercatat realisasi total penumpang mengalami penurunan dari 50.156 itu kemarin.
Dan saat ini sudah menjadi 42.226 orang.
Sedangkan untuk data jumlah kendaraan.
dan untuk pelabuhan merak yaitu r dua puluh dua dan juga kendaraan r dua puluh tiga
Mengalami penurunan, Reza, yang sebelumnya 10.032 unit, sekarang menjadi 8.120 unit kendaraan yang telah menyeberang dari Pulau Jawa menuju ke Pulau Sumatera.
Dan sedangkan untuk di Pelabuhan Bakauheni sendiri justru ini mengalami peningkatan yang cukup signifikan.
Dan memang untuk realisasi total penumpang dari Pelabuhan Bakauheni menuju ke Merak itu menjadi 88.758 orang.
Jika dibandingkan dengan kemarin sebanyak 47.405 ini mengalami kenaikan yang cukup signifikan.
Dan begitu juga dengan jumlah unit kendaraan yang menyeberang dari Pulau Sumatera menuju ke Pulau Jawa.
Untuk data hari ini tercatat sebanyak 18.985 unit kendaraan yang menyeberang pada hari ini ke Pulau Jawa.
Dan sedangkan kemarin datanya itu sebanyak 10.045 unit kendaraan yang menyeberang dari Pulau Sumatera ke

untuk perjalanan kaki sendiri itu dihargai rp dua puluh satu enam ratus dan masih tetap padat yang hari ini sekitar rp sembilan satu ratus enam puluh lima tiket

Itu dihargai 21.600 dan masih tersisa pada siang hari ini sekitar 9.165 tiket. Sedangkan untuk motor golongan 2, 1 sampai
Sampai 3 penumpang di bawah 500 cc itu dihargai 58.550 tiket, 50.000, dan masih tersisa 400 tiket itu untuk penyeberangan di jam 5 hingga jam 6. Dan untuk minibus penumpang berjumlah 4 orang yaitu dihargai 457.000 dengan sisa terbaru untuk tiket reguler yaitu 380.
Satu tiket untuk penyeberangan jam 5 hingga jam 6.
Sedangkan ketika saya mengecek untuk
Pembelian tiket online di dermaga eksekutif atau penyeberangan eksekutif.
Saat ini sudah habis sampai tanggal 9 Mei baru bisa dibeli lagi.
Dan itu pun hanya tersisa dengan jumlah yang cukup sedikit, Reza, untuk penyeberangan eksekutif.
Maka saya menyarankan bagi Anda yang ingin menggunakan jasa kapal untuk melakukan arus balik ke Pulau Jawa.
Untuk menggunakan tiket atau penyeberangan reguler.
Karena memang sejauh ini dari tanggal
Sampai 25 April 2023, tepatnya hari ini sebagai gelombang pertama puncak arus balik.
Di dermaga 2 terpantau cukup lengang dan tidak dipenuhi oleh para pemudik.
Baik, mungkin ini peningkatan jumlah penumpang terjadi karena memang hari ini hari terakhir pada cuti bersama begitu ya.
Noval Zakwan melaporkan langsung dari Pelabuhan Merak, Banten. Selamat kembali bertugas.
Ya, dan demikian Pulang Kampung Go Mudik Update.
Kali ini bersama saya Reza Helmi.
Setelah ini Anda dapat menyaksikan program CNN Indonesia Happening Now.